Evakuasi seorang bocah bernama Bayu berusia 6 tahun yang terjebur ke dalam sumur rumahnya.
Di Jalan Beli, Pasar Rebo, Jakarta Timur, Kamis sore berlangsung dramatis.
Peristiwa ini berawal saat korban tengah menemani ibunya.
Yang sedang mencuci piring di belakang rumah.
Yang sudah dalam kondisi rapuh.
Hingga korban tercebur ke dalam sumur sedalam 15 meter.
Mengetahui hal ini, ayah korban yang berada di lokasi kejadian histeris.
Melihat anak kesayangannya tercebur ke dalam sumur yang berada di belakang rumah.
Sementara petugas dari Suku Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Timur.
Yang tiba di lokasi langsung berupaya menyelamatkan korban.
Kondisi sumur sedalam 15 meter.
Dan sempit membuat kesulitan saat enam personil pemadam melakukan proses evakuasi.
Setelah 10 menit, akhirnya petugas berhasil mengangkat korban dari dalam sumur.
Nggak tahu terusnya gimana orang saya. Oh, gitu.
Tahu-tahu ibunya teriak.
Anaknya udah nyebur ke bawah.
Ya? Iya, ibu itunya lagi nyuci piring ibunya. Oh, si yang ibu si A.
oh si anaknya juga lagi mencuci piring juga
Sepiring.
Saat dia jatuh, dia masih Meikarta.
Galon dan teriak minta tolong, Pak. Minta.
Tapi nggak kuat Pak ya?
Rupanya karena anaknya baru sekitar 6 tahun, jadi nggak kuat.
Nah, terus masuk ke air.
Untuk proses evakuasinya, Pak?
Proses begitu kita dapat laporan.
Sayangnya nyawa korban tak tertolong.
Meski sempat dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan.
Kini jenazah bocah malang tersebut telah diserahkan ke pihak keluarga.
Guna menjalani proses.